Staycation adalah cara berlibur yang saya pilih untuk melepas penat dan menyegarkan pikiran.
Protokol kesehatan wajib dilakukan agar liburan terasa aman dan nyaman.
Mulai dari memakai masker, berkomunikasi dengan menerapkan jaga jarak, hingga penyediaan layanan berbasis touchless experience.
Di setiap sudut kamar yang saya tempati pun juga telah dibersihkan dan melalui proses penyemprotan disinfektan.
Pihak hotel juga telah menyediakan masker dalam ruangan untuk para tamu.
Hal ini tentu membuat liburan saya akan terasa lebih menyenangkan dan tanpa rasa khawatir.
Saya ingin berkeliling dulu nih mengitari resor dengan bersepeda.
Liburan kali ini saya memilih untuk menginap dengan konsep glamping.
Glamping atau glamour camping adalah perpaduan yang pas untuk menikmati alam namun dengan konsep mewah.
Rumah di tepi pantai dengan pemandangan laguna yang indah menjadi perpaduan yang pas.
Tak jauh dari tempat menginap, saya ingin berkunjung ke Treasure Bay.
Memasuki kawasan ini, saya langsung disuguhkan dengan jernihnya air kristal lagu.
Selama berada di area ini, wisatawan wajib menerapkan protokol kesehatan.
Peralatan dari setiap wahana juga sudah melalui proses sterilisasi.
Namun, pengunjung disarankan untuk tetap membawa cairan pembersih tangan pribadi untuk perlindungan tambahan.
Crystal Lagoon, kolam buatan terbesar se-Asia Tenggara ini memiliki luas hingga lebih dari 6 hektar.
Bahkan kalau dihitung-hitung nih setara dengan 50 kolam ukuran Olimpiade.
Airnya juga jernih banget nih, sebening kristal, karena merupakan air laut yang sudah melalui proses penyulingan.
Desain kayak yang transparan membuat jernihnya air laguna terlihat jelas.
Sambil mengelilingi Crystal Lagoon, saya juga dapat melihat keindahan alam sekitar yang cukup memikat.
Selanjutnya, saya akan mencoba wahana cable tube.
Saya cukup duduk di atas ban berbentuk bulat seperti donat yang nantinya akan ditarik dengan kecepatan hingga 30 km per jam.
Ketika kecepatan rendah, saya masih bisa menikmati pemandangan sekitar laguna.
Semakin tinggi kecepatan, posisi ban juga akan mengalami kemiringan.
Tidak heran jika Anda nantinya akan terasa seperti ingin terjatuh ke dalam air.
Bagi saya yang baru pertama kali mencoba, wahana ini cukup menguji adrenalin ketika kecepatan semakin bertambah.
Namun, tidak perlu takut terjatuh ya.
Meskipun kecepatan tinggi, Anda akan tetap aman karena memakai pelampung.
Permainan berikutnya adalah wakeboarding.
Permainan ini mengandalkan pada kekuatan kaki dan keseimbangan tubuh saat berada di atas air.
Anda juga perlu fokus agar tidak terjatuh saat kecepatan tarikan tali semakin tinggi.
Kalau dilihat sekilas, nampaknya mudah ya.
Sekarang giliran saya mencoba wahana ini.
Bagi pemula pasti membutuhkan waktu untuk dapat menemukan keseimbangan.
Saking sulitnya, saya terus terjatuh berkali-kali sebelum akhirnya berhasil dalam satu putaran.
Masih banyak wahana yang bisa Anda lakukan di Crystal Lagoon, mulai dari bermain papan seluncur atau sekedar bersantai di tepi laguna.

saya juga sangat senang bisa menikmati hal ini
Indahnya laguna yang berpadu dengan pantulan warna jingga.
Bermalam dengan konsep camping paling cocok jika ditemani dengan aktivitas santap barbecue.
Sebelum menikmati empuknya daging, saya bisa mendapatkan pengalaman memanggang di depan tenda kamar.
Kami pun tidak lupa untuk mencuci tangan, menjaga jarak, dan menaruh masker di tempat yang bersih.
Menyantap hidangan malam yang kami olah sendiri sambil bercengkrama jadi bagian dari.
Aktivitas menarik yang saya rasakan.
Untuk menutup hari, saya menuliskan harapan saya untuk Indonesia di lampion berwarna merah ini.
Pandemi tidak hanya membawa duka bagi pelaku pariwisata, tapi juga wisatawan yang tak dapat.
Menikmati keindahan alam Indonesia. Kini saatnya kembali bangkit dan berjuang, tetap menggunakan.
Masker, mencuci tangan, dan menjaga jarak karena segala keindahan dapat dinikmati di Indonesia aja.
Vinanda Rahma, Himawan Amri, Bintan, Kepulauan Riau.